Kita ke informasi selanjutnya, Badan Pengawas Pemilu bersama dengan sejumlah elemen masyarakat sipil.
Sabtu pagi mendeklarasikan pemilihan kepala daerah tanpa politik uang, penghinaan, penghasutan, dan juga adu domba.
Ketua Bawaslu menegaskan bahwa politik uang dan politisasi SARA adalah pelanggaran serius yang mencederai demokrasi.
Sanksi bagi pelaku politik uang baik yang memberi maupun menerima diatur dalam Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016.
Tentang pilkada dengan ancaman pidana hukuman hingga 5 tahun penjara.
Dalam Pilkada 2018 sedikitnya 7 provinsi dianggap rawan terjadi politik uang.
Di antaranya Sumatera Utara, Sumatera Selatan, Lampung hingga Sulawesi Utara dan Selatan.
Selama masa kampanye, Sentra Gabungan Hukum Terpadu yang menangani pelanggaran pemilu sudah menangani sejumlah kasus politik uang.
Terkait dengan politik uang, sudah cukup banyak yang dilakukan oleh jajaran kami.
Misalnya di Jawa Barat sudah ada
Yang tervonis pidana money politik, kemudian di Sulawesi dan daerah lain juga sudah ada.
Artinya apa? Bahwa kita memang melakukan pertama-tama pencegahan.
Kita maksimalkan upaya pencegahan dengan mendorong partisipasi massa untuk melakukan tolak politik uang ini.
Tetapi tetap juga terjadi pelanggaran, maka kita lakukan penindakan, penegakan hukum.